Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian telah melantik penjabat gubernur untuk 5 provinsi yang masa jabatannya berakhir Kamis 12 Mei.
Lima penjabat gubernur ini memiliki masa jabatan 1 tahun sesuai undang-undang dan akan dievaluasi kinerjanya setiap 3 bulan.
Orang penjabat gubernur yang dilantik pada Kamis pagi di Gedung Kemendagri Jakarta.
Yakni Sekretaris Daerah Banten Al-Muktabar sebagai penjabat Gubernur Banten.
Lalu ada Dirjen Minerba Kementerian ESDM Ridwan Jamaludin sebagai penjabat Gubernur Bangka Belitung.
Dan Dirjen Otonomi Daerah Kemendagri Akmal Malik sebagai penjabat Gubernur Sulawesi Barat.
Kemudian staf ahli bidang budaya sportivitas Kemenpora Hamka Hendranur sebagai PJ Gubernur Gorontalo.
Serta Deputi Bidang Pengelolaan Potensi Kawasan Perbatasan BNPP Kemendagri Paulus Waterpauw sebagai pejabat Gubernur Papua Barat.
Penjabat gubernur lima provinsi yang baru dilantik agar fokus menyelesaikan program-program strategis pemerintah di daerah.
Serta mampu menyelesaikan permasalahan lokal wilayah dan menjaga stabilitas politik di daerah masing-masing.
3 bulan sekali, sesuai undang-undang, para penjabat ini harus membuat laporan pertanggungjawaban pelaksanaan tugas.
Dan kemudian dari situ kita bisa melakukan evaluasi.
Apakah performanya bagus atau tidak.
Kemudian dalam waktu 1 tahun ini bisa diperpanjang dengan orang yang sama atau bisa juga diganti dengan orang yang berbeda.
Tergantung bagaimana kinerja performa mereka.